David, mendingan kamu lupain aja yang semua udah kamu temuin itu ya. Dan kamu nggak usah kasih tahu sama Pak Tristan. Ya. Atau
Kamu lebih pilih kakak kamu ini saya masukin dalam penjara. Saya biarin dia membusuk dalam penjara dan saya
Bisa jamin, saat dia keluar dari penjara, dia akan cacat. Taruh di mana nih muka? Tasya, sepertinya banyak sekali yang sedang kamu pikirkan. Kok ibu bisa di sini? Kan saya sudah bilang.
Sama kamu, saya akan di sini dan selalu di sini untuk membantu.
Kamu. Dan saya juga tahu kamu sepertinya khawatir.
Tentang penampilan kamu malam ini kan?
Main game yuk. Tasya. Anjar? Aku mau ngomong sesuatu sama kamu.
Oh, aku tahu.
Kalau misalkan soal berita itu,
Kamu tenang aja.
Tristan bakal ngurusin semuanya kok.
Bukan, Sya, bukan. Bukan soal itu.
Ini soal Tristan.
Emang dia kenapa?
Kamu suka ya sama dia?
Baguslah sih kalau kamu emang gak suka sama dia.
Karena setahu aku ya, selama ini dia tuh gak peduli sama kamu, Sya.
Dia cuma peduli sama hotelnya.
Sekarang dia berusaha memberikan kamu kemewahan dan kenyamanan.
Itu karena apa?
karena dia pengen nyelamatin nama baik perusahaan yang nama baik hotelnya tas ya
Kok Kak Fili ngomong gitu sih?
Kakak tahu kakak salah.
Aku ini sahabat kamu dari kecil.
kamu benar kak
Gue dalam bahaya sekarang, Fit.
Untuk kali ini.
Tolong lo jangan sampein temuan lo ke Tristan.
Kalau lu tetap nekat.
Gue akan busuk di penjara, Beb.
Bakal bawa gue ke penjara.
Kamu lupain aja yang semua udah kamu temuin itu ya.
Dan kamu nggak usah kasih tahu sama Pak Tristan.
Atau kamu lebih pilih
Saya masukin dalam penjara.
Saya biarin dia membusuk dalam penjara.
Saat dia keluar dari penjara.
Dia akan cacat.
Kamu tinggal pilih aja.
Kamu ngerti kan maksud saya?
Pak.
Iya, saya lihat kamu ada masalah.
Ada hubungannya sama abang kamu?
Iya, kamu pasti nggak enak cerita sama saya
Ada masalah apa sih, Fit?
Karena Teddy itu.
Kalau percaya sama saya.
Jadi begini, Pak.
Oke, sekarang
Duit, paspor, tiket pesawat.
Ini semua buat apa, Pak?
Gue pengen setelah lo nerima itu semua,
Terus lo kasih tau gue siapa yang nyuruh lo.
Lo pergi keluar.
Kok takut sih?
Lo tuh gak perlu takut lagi kalau jujur.
Kalau jujur, nggak ada satu orang pun yang bisa nyakitin lo.
Biarpun Bayu sekalian.
Percaya sama gue.
Gue yang jamin.
Diam aja lagi.
Saya akan kasih tahu.
Tapi bisa kita berhenti dulu di depan sebentar?
Jangan kabur lo ya.
Jaga hati Tanda baik-baik.
Karena bahaya akan selalu dekat dengan dia.
Tolong kamu pikirin omongan aku yang tadi ya. Iya. Makasih ya, Jar. Masuk dulu.
Fajar udah oke. Hah? Maksudnya? Apa Kak Fajar lakuin ke Kak Tasya udah bener banget.
Ya ampun, Tiara, Tiara. Kamu tuh kalau lagi ngomong kayak gini, persis kayak ibu guru.
Tau nggak? Sok dewasa.